Ayah Wayan Mirna, Darmawan Salihin, kembali mendatangi Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Kedatangan ayah Mirna untuk menanyakan perkembangan kasus kematian putrinya.
Kamis pagi ayah Wayan Mirna Darmawan Salihin kembali mendatangi gedung Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Kedatangan pria berusia 50 tahun tersebut kali ini untuk menanyakan perkembangan kasus kematian putri bungsunya kepada pihak penyidik.
Terkait pemeriksaan suami Wayan Mirna yang dilakukan penyidik pada Rabu malam, ia mengaku tidak mengetahui perihal tersebut.
Sementara itu, Jessica Kumala Wongso, salah satu saksi dalam kematian Mirna, menyatakan akan membuktikan bahwa dirinya bukan pihak yang bertanggung jawab atas kematian Mirna.
Seputar apa, Pak? Bentar, Pak. Ya.
Gimana gitu pemeriksaannya. Bentar, Pak. Perkembangan memang sejauh ini apa?
Hari pertama itu sudah digeledah.
Sekarang mau digeledah lagi, hari pertama tidak pakai surat penetapan dari pengadilan. Oke.
Karena saya membantu untuk mengungkap penyidikan perkara orang yang mati ini, kita setuju ya.
Maksudnya advokat kan juga penegak hukum. Kita setuju aja walaupun tidak pakai surat melanggar KUHP kan itu.
Tidak pakai tanda pengenal polisinya.
Tidak menunjukkan surat tugas.
Itu malam hari atau siang hari sih, Bang?
Malam hari tanggal 10 Januari.
Itu digeledah itu kira-kira jam 10 malam.
Jam 10 malam.
Ya ada orang berapa itu ya, kurang lebih 20 orang ada.
Rencana. Dirugikan ya, tapi ya saya juga.
Bisa membuktikan kalau saya memang tidak bersalah.
Apa yang Mbak
Menuntut apa-apa secara hukum, ntar lama-lama juga reda lagi.
Asal tersangkanya sudah ketemu dan itu kalau bukan saya, ya masyarakat.
jadi pelan pelan saya
Tahu kan. Jadi pelan-pelan saya. Harapannya gimana sih, Mbak?
Dan telah hadir di studio siang hari ini Jessica Kumala Wongso,
Teman Mirna sekaligus saksi kunci dan juga kuasa hukumnya Yudi Wibowo.
Selamat siang Jessica dan juga Bang Yudi.
Baik, Jessica, ini begitu banyak saat ini pertanyaan publik mengenai kasus kematian Mirna.
Spekulasi berkembang. Ada juga mungkin tudingan kepada Anda.
Tapi kita nggak berangkat dari situ, Jessica.
Ini yang terbaru.
Tadi adalah rumah Anda digeledah. Anda tidak menyaksikan itu berarti?
Hari ini saya diberitahu kalau rumah akan digeledah.
Tapi ternyata itu tidak jadi.
Kalaupun itu akhirnya jadi dilakukan, apakah Anda akan ikut menyaksikan penggeledahan?
Oh iya, saya didampingi sama kuasa hukum saya saja ya.
Untuk menyaksikan langsung?
Sudah pernah kalau dulu digeledah juga.
Ketika penggeledahan pertama, apa yang didapatkan oleh pihak kepolisian?
Barang-barang yang saya pakai waktu saat kejadian.
Baju, tas, sepatu, semuanya diambil.
Hal-hal yang dipentingkan untuk proses penyidikan begitu ya.
Dan terakhir Anda ini datang ke Komnas HAM.
Ini untuk meminta seperti itu.
Ada menyatakan bahwa Anda merasa terintimidasi sebenarnya selama proses pemeriksaan ini.
Sebenarnya apa pastinya perlakuan yang tidak adil yang Anda rasakan sepanjang proses pemeriksaan terkait kasus kematian Mirna ini?
Pernyataan kegiatan yang membuat saya tidak nyaman itu hanya pada saat pertama kali saya mau dipanggil ke kantor polisi ya.
Tapi sejak saya datang ke Polda, setelah itu mereka memperlakukan saya dengan baik-baik saja.
Jadi apa yang Anda cari di Komnas HAM?
Jadi saya mau mengobrol saja.
Kebanyakan tentang kronologinya.
Kronologi ketika kasus kematian Mirna.
Terjadi di Cafe Olivier begitu.
tapi kalau dari pihak kepolisian sendiri tidak ada
Tidak ada hal-hal yang sifatnya mengintimidasi Anda?
Waktu saat penyelidikan tidak ada.
Sebelumnya saja waktu saya pertama kali dipanggil.
Sekarang ini, namun kalau kita bicara mengenai sebelumnya, bagaimana perlakuannya dari pihak kepolisian?
Apakah memang tidak ada masalah begitu?
Ya, saya kurang jelas aja ya.
Mereka itu maunya datang.
Mendadak malam-malam.
Orangnya banyak, tidak pakai seragam, begitu saja.
Begitu Bang Yudi, benar?
Itu terjadi tanggal 10 Januari ya, malam.
Pertama yang datang Polsek Tanah Abang memberikan surat panggilan untuk hari Senin.
Terus tidak lama malam-malam lagi, berapa jam kemudian datanglah dari Polda Metro Jaya Jatanras Unit 1.
Ya itu datang berapa.
Orang banyak menggeledah rumah dan menyatakan dia mau apa? Datang itu mau.
Bukan, bukan memeriksa.
Sebesar seharusnya kan penyelidikan.
Itu namanya tanya jawab dulu apa.
Saya bilang di KUHP itu kan nggak ada interogasi, yang ada penyelidikan.
Pokoknya saya mau interogasi.
Ya enggak apa-apa.
Advokat kan juga penegak.
Jadi itu dikatakan mengganggu begitu.
Kita kembali ke Jessica.
Ini banyak sekali informasi berkembang, bahkan ada dugaan bahwa ada hipnotis dan lain sebagainya.
Anda tangkap ini seperti apa?
Saya pernah hipnoterapi ya namanya ya.
Bisa Anda ceritakan seperti apa?
Saya tidak bisa cerita secara detail ya.
Cuman ya tekniknya itu dilakukan kepada saya oleh polisi.
Itu dilakukan oleh polisi begitu?
Iya, di kantor polisinya, di Polda.
Saat proses pemeriksaan terhadap Anda?
Baik, apa sebenarnya yang dilakukan oleh pihak kepolisian?
Menanyakan saya banyak pertanyaan.
Pertanyaannya mengenai apa?
Kronologi ya kebanyakan sama hubungan saya dengan korban, dengan teman-teman saya yang lain.
Pekerjaan saya, sekolah saya, gitu-begitu saja.
Itu sepanjang proses pemeriksaan ya?
Iya, yang paling penting ya kronologinya itu waktu hari kejadian dan apa yang membuat kita bertemu pada hari itu.
Seperti begitu saja.
Nah, sebenarnya apa yang membuat Anda akhirnya bertemu dengan Mirna saat itu pada di Cafe Olivier?
Saya sudah 4 tahun tidak pulang ke Indonesia.
Jadi waktu saya pulang ya teman-teman saya, teman kuliah semua.
Mau reunian aja, ketemu ngobrol-ngobrol.
Karena sudah lama tidak ketemu.
Baik, jadi memang hanya karena pertemanan dan sudah lama tidak bertemu begitu. Iya.
Nah, Jessica, sepanjang kasus ini berkembang dan juga diperiksa.
Ada begitu banyak pemberitaan terhadap Anda.
Apakah Anda merasa terganggu?
Iya, saya merasa dipojokkan ya.
Dan lebihnya lagi banyak orang yang datang ke rumah saya.
Kan saya di sini tinggalnya sama orang tua.
Jadi bikin mereka stres kan.
Di depan banyak kamera, wartawan menanya-nanyakan di
Kayak dibuntutin, digangguin gitu.
Mau pulang rumah aja takut kita.
Ya itu aja nggak enaknya.
Dan nama baik saya kan jadi tercemar juga.
Saya belum dijadikan tersangka secara resmi.
Tapi udah semua orang udah jelek-jelekin saya seperti itu.
Karena Anda juga posisinya sekarang masih sebagai statusnya adalah saksi begitu?
Tapi bagaimana sebenarnya kronologi ketika kejadian tewasnya Mirna setelah minum kopi itu?
Iya, jadi dia meminum kopinya.
Dan dia langsung bilang kalau rasanya tidak enak, rasanya aneh.
Lalu dia menyodorkan ke saya untuk menyuruh saya untuk mencoba.
Lalu setelah saya cium, aromanya emang sangat aneh ya.
Tapi kalau dari awal pertemuan?
Awal pertemuan saya datangnya kan pagian ke tempat.
Ada lebih dulu datang begitu?
Iya betul, karena saya mau menghindari.
3 in 1. Setelah itu.
Saya datang untuk pesan meja berempat pukul 4.
Lalu ya saya jalan-jalan di mallnya situ kan.
Pas saya kembali sekitar jam 4.20, saya duduk di
Ditentukan mejanya sama pelayan yang di sana.
Oh, sudah ditentukan meja oleh pelayannya berarti ya?
bukan anda yang request begitu
Bukan, saya pesan dulu kan meja buat empat orang jam 4 sore.
Saat itu saya duduk dan saya melihat menunya.
Saya udah tahu sih almarhum mau pesen apa.
Soalnya kita udah berbincang dulu di WA.
Itu kan di grup chat semuanya kelihatan.
Dia suka banget sama Vietnamese iced coffee-nya yang dijual di sana.
Selalu saya bilang, oh kalau gitu gue pesenin ya, gitu kan, saya kan duluan.
Terus sebelum ketemu ini saat itu satu bulan yang lalu.
Waktu saya baru pulang sampai di Jakarta.
Saya udah sempat bertemu dengan Mirna dulu.
Jadi sudah ada pertemuan sebelumnya dengan Mirna.
Sebelum Anda bertemu saat itu di
Betul, sudah ada.
Pertamanya 2 hari setelah saya mendarat di Jakarta.
Dalam satu malam itu saya makan malam dan minum kopi.
Dua-duanya itu dibayarin sama Mirna. Oke.
Jadi saya merasa membalas budi.
Dan itulah yang dilakukan ketika di Cafe Olivier Anda mentraktir Mirna.
Itu dia alasannya kenapa saya datang duluan karena 3 in 1.
Saya pesan duluan karena saya mau mentraktir Mirna karena udah mentraktir saya dua kali sebelumnya.
Lalu dia juga bilang kalau dia datang.
Bakal datang jam 4-an.
Nah, saya pesan minum itu jam 4.30.
Menit kemudian kira-kira minumannya datang.
Jadi nggak sejauh yang minumnya dihidangkan 40 menit yang lalu atau
5 menit yang lalu begitu, enggak, tidak selama itu.
Tapi ada juga teman teman yang lain begitu saat Anda berkumpul bersama dengan Mirna di situ?
Rencananya kita berempat ya.
Yang Mirna bilangnya datang jam 4-an.
Terus yang Hani datangnya jam 5 sesudah kerja.
Lalu ada salah satu lagi teman kita juga, teman kuliah.
Bilangnya datang jam 6.30 karena kerjanya rada telat selesainya.
Lalu yang teman saya itu tidak sempat datang karena kita udah ke rumah sakit pada saat tersebut.
Iya, semestinya berempat.
Lalu saya tidak menyangka kalau Hani dan Mirna akan datang berbarengan.
Karena mereka menyebutkan kalau akan datang jam 4 dan jam 5.
Tapi penentuan kafe itu apakah Anda sendiri atau memang bersama-sama di grup chat Anda?
Kita mengobrolkan itu di grup chat karena saya karena sudah lama tidak pulang.
Dan saya dari Jakarta Utara ya.
Saya jarang banget ke Jakarta Pusat walaupun di Indonesia juga.
Jadi saya tanya sama mereka, "Eh, restoran apa nih yang bagus, yang enak, yang baru gitu."
Karena saya nggak pernah pergi.
Nah, Hani menyusulkan dua tempat, Olivier dan satu lagi.
Nah, terus saya lihat websitenya dua-duanya.
Dan saya lebih suka websitenya Olivier karena kayaknya tempatnya bagus.
Sampai akhirnya terjadilah pertemuan itu begitu.
Ketika Mirna minum kopi lalu ada reaksi kejang, kolaps dan lain sebagainya, reaksi Anda apa, Jessica?
Saya panik, tidak tahu harus berbuat apa.
Tapi saya mencoba membangunkan Mina dan terus bilang gitu.
Hanif pun melakukan hal yang sama di sebelah kanannya Mirna, saya di sebelah kirinya.
Apa sih sebenarnya isi pembicaraan Anda bersama dengan Mirna dan juga Hani saat itu?
Kita belum sempat ngobrol loh.
Jadi mereka datang berdua kan.
Lalu saya sambut mereka.
Lalu mereka duduk.
Lalu itu dalam hitungan kurang dari satu menit, Mirnanya langsung, dia udah tahu kan kalau saya pesanin Vietnamese iced coffee-nya dulu.
Jadi dia langsung ambil.
Terus dia minum.
Jadi kita belum sempat ngobrol.
Tapi memang itu pertemuan hanya karena ingin bertemu setelah sekian lama?
Iya, dan mau makan rencananya.
Bagaimana Anda mengenal Mirna, Jessica?
Mirna itu orangnya seperti apa dari yang Anda adalah teman Mirna sendiri?
Gina itu orangnya baik sekali.
Dia orangnya juga lucu ya.
Maksudnya kalau ngomong sama dia tuh nggak selesai-selesai.
Kita selalu ketawa.
Orangnya juga sangat kreatif, pekerja keras.
Ya dia teman yang baik lah.
Dia orangnya nggak aneh-aneh gitu.
Berarti dapat dikatakan Anda adalah sahabat dekat begitu?
Kita teman main waktu kuliah dulu.
Tapi tidak dekat?
Tapi tidak sampai mendalam.
Kita suka curhat atau ngomong setiap hari.
Tidak sampai seperti itu.
Tapi kita waktu kuliah, kita ya ketemuan di kampus gitu kan ya.
Bahas-bahas soal
Terus udah gitu ya.
Ya sekedar begitu aja.
Pergi makan, pergi minum kopi, jalan-jalan ke mall.
Ya kayak yang anak kuliah lakukan lah.
Normalnya kayak gitu.
Berapa tahun berarti sudah berteman dengan Mirna?
Sekitar 8 tahun.
Lalu kita wisuda di hari yang sama juga bersama-sama.
Sama Hani juga, sama teman kita yang lain-lainnya.
Lalu sesudah itu saya meneruskan tinggal di sana ya.
Mencari kerja dan kerja di sana.
Tidak pulang ke Indonesia untuk bekerja.
Paling cuma liburan saja sedikit-sedikit. Ya, baik.
Bang Yudi, ini dalam proses pemeriksaan ini rumah Jessica, klien Anda digeledah berkali-kali.
Tapi tidak halnya dengan rekan Mirna yang lain.
Hani begitu ya.
Bagaimana Anda melihatnya?
Bukan di perbandingan gitu ya.
Itu terserah polisi bagaimana ya.
Menyikapi penyelidikan pembunuhan menuangkan racun ini.
Itu haknya polisi untuk.
itu haknya polisi untuk mau kemana mau kemana kita tidak bisa larang
Tapi di klien saya ini saya rasa cukup menanggung beban.
Karena sudah digeledah yang saya ceritakan tadi.
Tadi siang mau digeledah lagi, nggak jadi.
Ya, mungkin polisi ada pandangan lain, saya nggak tahu. Ya.
Tapi kita tetap mendukung polisi untuk mengungkap kasus ini.
Kalau sampai dengan saat ini belum bisa ditetapkan tersangka.
Dalam kasus ini?
Anda melihatnya seperti apa, Bang Yudi?
Kan mudah saja.
Kan kopi dihidangkan.
15 menit kemudian kan mereka minum, datang dua orang.
Hani dan Mirna.
Itu kan ada CCTV.
CCTV itu merekam data elektronik.
Menurut Undang-Undang Pasal 5 Undang-Undang Nomor 82.
Tentang informasi dan transaksi.
Elektronik, ITE.
Itu merupakan alat bukti yang sah jika dicetak mengeluarkan gambar.
Sekarang direkam begini.
Itu bisa dicetak mengeluarkan gambar.
Itu alat perluasan alat bukti yang sah menurut hukum.
Dan 15 itu menit itu apa kritis, waktu yang kritis untuk Jessica.
Bukan untuk yang lain ya.
Berarti dari CCTV-nya begitu ya, Bang Yudi? Itu sudah.
Jessica kan kritis waktu itu.
Apakah pertanyaannya ada melihat Jessica menuangkan racun?
Di dalam kopi Itu juga yang jadi pertanyaan Anda, juga pertanyaan publik berdasarkan CCTV di situ.
Kita ke Jessica lagi.
Jessica, proses ini masih terus berlangsung.
penyidikan masih terus berlangsung
Pemeriksaan bahkan.
Yang lain kita nggak tahu.
Untuk tersangka yang lain.
Seandainya muncul tersangka baru, itu nggak tahu.
Nggak sama prosesnya dengan Jessica.
Kalau Jessica, saya membela, mengkritisi waktu yang 15 menit itu.
Sebagai klien tentu Anda membela klien Anda.
Kalau Jessica sendiri.
Apa yang membuat Anda yakin?
Meskipun saat ini Anda sebagai saksi.
Tapi kita tahu bahwa tudingan itu ada.
Apa yang membuat Anda yakin bahwa Anda tidak bersalah?
Karena memang saya tidak melakukan.
Saya tidak berbuat.
Tidak berbuat memang.
Lalu Anda kan ada di lokasi.
Maksudnya sebenarnya apa sih yang terjadi saat itu?
Sampai kok bisa setelah minum kopi lalu tiba-tiba ada.
Semacam serangan begitu ke dalam Mirna sendiri hingga akhirnya tewas.
Jadi sewaktu Mirna meminum,
Saya tidak melihat dia minum ya.
Dia duduknya di sebelah saya seperti ini.
Benar-benar di samping saya.
Lalu dia sewaktu dia mengatakan kalau rasanya tidak enak, dia
Dia menyuruh saya mencoba dan saya mencium itu aromanya tidak enak.
Saya tidak mau.
Lalu dia mukanya langsung kayak baru merasakan sesuatu yang tidak enak.
Dan dia meminta saya untuk mengambil air cepat-cepat.
Lalu saya langsung lari ke arah barnya.
Terus di tengah jalan saya ngomong sama pelayannya kalau saya minta air putih.
Buat teman saya itu kan.
Lalu pelayannya menanyakan beberapa hal mengenai airnya ya. Mau
Mau air yang macam apa, mau size apa.
Tapi saya langsung bilang udah air putih aja pokoknya.
Sewaktu saya kembali, saya melihat prosesnya kepalanya Mirna.
Mulai udah ke arah belakang gitu, udah tertidur.
Lalu kejang-kejangnya mulai dan gejala-gejala yang lainnya juga sudah.
Berarti begitu cepat prosesnya.
Tadi kita tahu bahwa ayah Mirna ini kembali datang ke Polda.
Untuk menanyakan bagaimana perkembangan kasusnya setelah kejadian ini.
Sudah ada komunikasi dengan keluarga Mirna?
Setelah kejadian, hanya waktu saya di rumah duka 2 hari sesudah kejadian.
Tapi apakah Anda memang dekat dengan keluarga Mirna?
Saya kalau ada Mirna aja ya.
Kalau udah bina baru saya di.
Diajak ketemu sama ibunya, sama saudara-saudaranya.
Tapi sejak kejadian tidak ada komunikasi.
Tapi kalau ayah Mirna, Anda kenal begitu?
Saya bertemu pertama kali di rumah sakit waktu kejadian.
Kalau ibunya sering ketemu sebelumnya.
Tidak ada komunikasi, kenapa?
Kenapa Anda juga tidak mencoba untuk menjalin komunikasi?
Saya mencoba, tapi mereka tidak merespon saya.
Kalau dengan Hani sendiri, apakah Anda sudah ada komunikasi?
Tapi saya mencoba, tapi dianya yang tidak merespon.
Baik, kenapa sampai kira-kira Anda dengan Hani tidak ada lagi komunikasi?
Yang saya mencoba, dia yang tidak mau respon ya.
Jadi saya nggak tahu kenapa, saya juga mau tahu kenapa. Iya.
Baik, berarti setelah kejadian tersebut putus komunikasi dengan Hani dan juga keluarga dari Mirna. Baik.
Kita akan kembali lagi dengan perbincangan bersama dengan Jessica Kumala Wongso.